Anak gue tuh baru dilamar.
Nah, lu udah pelakor dua orang.
Tahu nggak lo?
Anak lo itu udah jadi pelakor ketiga, tau nggak?
Halo, assalamualaikum, Beb.
Ya pasti bisa, Beb.
Aku mau minta tolong.
Nanti jemput Guntur bisa ndak?
Ya bisa, Beb.
Oh iya, tapi mobil kan di sini.
Aku ndak bisa.
Ya wes, ndak apa-apa.
Aku pulang sekarang ya.
Nggak usah sekarang, Beb.
Kan pulang taekwondonya itu nanti jam 4.
Nanti jam 3 aku pulang ya.
Ya wis kalau gitu makasih ya, Beb.
Aku juga sayang kamu, Beb.
Bang Kicit jodohnya.
Pi. Papi bisa apa?
Begitu dong.
Bener ini rumahnya Pak.
Muhyiddin? Iya, betul. Ini Pak.
Mobilnya parkir di
Gua bagian motong wortel.
Kalau Indri kan cewek, dia motong toge aja.
Soalnya kan kecil ringan tuh.
Ih, di kampus gua dulu bakwan tuh pakai toge.
Ye, pantesan kuliah lu cepat.
Kampus lu abal-abal.
Mana ada bakwan pakai toge?
Di dapur, sayang.
Bakwan pakai toge nggak?
Bakwan atau tahu isi?
Lu sok tahu sih.
Jangankan bergaul, bakwan aja lu nggak kenal.
Bumi bulat dan bumi datar, Bah.
Papa balik.
Iya, Bah. Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pakai.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, sini dulu dikit, ya, sini dulu dikit, ya, maju, maju, maju, maju. Terus, terus. Oh.
Tuh lihat tuh, bapak lo kelakuannya.
Yakin masih kuat?
Satu aja nggak kepegang.
Nggak begitu juga kali.
Tukang rias ya?
Dandanannya rame begitu sih, ya.
Lu jangan ngaku-ngaku ya.
Dari istrinya Kicit.
Lu ada urusan apaan ke sini?
Jangan nguluin gue ya.
Oh, pulang, pulang, pulang, pulang, pulang.
Eh, lu gak ada urusan sama anak gue.
Lu cari tuh laki lo si Kicit.
Kalau gua tahu si Kicit udah punya bini.
Gak bakalan gue kenalin sama anak gue.
Udah dong.
Apanya yang udah? Abang tuh.
Belain ini apa dia?
Belain Uya dong.
Udah pulang, udah pulang.
Pura-pura gak tahu lo.
Udah tua kayak gitu.
Masa gak tahu punya bini?
Laki lo dari lahir tampangnya udah kayak gitu.
Jangan menghina laki gue ya.
Biar kayak gitu.
Nih gue yang ketiganya.
Jadi istri ketiga kok bangga.
Lu mendingan.
Cari tuh laki lo si Kicit.
Lu yang pelakor.
Anak gue tuh baru dilamar.
Nah, lu udah pelakor dua orang.
Tahu nggak lo?
Kalau gue nggak labrak ke sini.
Anak lo itu udah jadi pelakor ketiga, tau nggak?
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain